Selamat pagi, usai menyaksikan informasi dari redaksi pagi selama 30 menit ke depan di hari Rabu ini.
Saya Gia Clarissa akan menemani Anda dengan sajian sejumlah informasi menarik dari Jawa Timur.
Aksi demo ratusan guru honorer K2 di Surabaya akan menjadi topik utama kami.
Kita awali kabar pagi ini dari polemik rekrutmen CPNS 2018.
Ratusan guru honorer yang tergabung dalam Forum Honorer Kategori 2 Indonesia.
Selasa siang berunjuk rasa di kantor DPRD Kota Surabaya.
Selain menolak Peraturan Menteri Pemberdayaan Aparatur Negara Nomor 36 dan 37 Tahun 2018.
Mereka juga menuntut pemerintah segera mengangkat guru honorer menjadi PNS sebelum rekrutmen CPNS digelar.
Demo ratusan guru honorer yang didominasi ibu-ibu ini digelar di depan kantor DPRD Kota Surabaya Selasa siang.
Para guru honorer menuntut Peraturan Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Nomor 36 dan 37.
Tahun 2018 yang membatasi usia honorer K2 yang ingin mengikuti CPNS segera dicabut.
Peraturan tersebut dinilai tidak mencerminkan keadilan, khususnya bagi guru honorer kategori 2.
Untuk itu, massa meminta agar pemerintah memprioritaskan tenaga honorer menjadi PNS sebelum melakukan rekrutmen CPNS.
Di Surabaya sendiri, dampak dari permen tersebut hanya 17 guru yang lolos verifikasi dari total 2.200 guru honorer.
K2. Walaupun begitu kami honorer K2 ini sangat terpanggil ingin merubah nasib begitu.
Jadi kita adakan kegiatan itu tetap, yakni menuntut kepada pemerintah supaya menolak atau merevisi Permenpan RB nomor 36 30.
Yang sesungguhnya Permenpan ini sangat merugikan kita.
Para pengunjuk rasa berharap DPRD dan pemerintah kota Surabaya segera membuat surat rekomendasi penolakan terhadap peraturan ini.
Agar seleksi
PNS bisa diikuti oleh semua honorer K2.
Jika tuntutannya tak direspon, mereka mengancam akan mogok massal dan akan menggelar aksi yang lebih besar di Jakarta.